Hati aku mengatakan Mona dan Putri itu bukan kembar, tapi mereka adalah satu orang yang sama.
Ijab kabul kedua mempelai akan segera dilaksanakan.
Kita lihat aja nanti. Senyum lo aja, ya, itu udah ngebuktiin kalau lo emang sengaja lo sabotase.
Sini semua, ya kan? Ngaku lu. Ya, maksud lu apa? Udah, lu nggak. Oh, tenang, tenang, tenang.
Aduh, kamu ini bikin malu banget sih.
Udah sabar. Diego, pernikahan kamu dengan Mona akan tetap berjalan sesuai rencana.
Dan kamu Raja, pernikahan kamu dengan Clara tetap akan berjalan.
Jadi tolong ya kalian berdua harap tenang. Nggak ada tuh yang namanya sabotase-sabotasean.
Kita tinggal tunggu penghulunya datang.
Ah, itu dia penghulunya datang. Udah semua. Tahan emosinya ya.
Waalaikumsalam, Pak.
Mas, Ibu, maaf saya telat datang.
Oh iya, nggak apa-apa, syukurlah bapaknya akhirnya datang juga.
Ayo, silahkan masuk, Pak. Udah ditungguin dari tadi. Ayo.
Kalau memang Mona jodohku, tunjukkan jalanmu ya Allah.
Mas, ini passwordnya udah bisa dibuka.
Makasih ya, Pak.
Oh ya, semuanya berapa, Pak?
semuanya jadi dua ratus
200 ribu. Coba, masih ya.
Mas Raja, ijab kabul akan dilaksanakan.
Oh ya, sebentar ya.
Udah gak usah.
Handphonenya saya pegang dulu.
Ijab kabul aja dulu.
Tunggu, tapi itu ada telepon dari orang.
Lo harus tahu info penting ini.
Tapi ini gak adil untuk Mona.
Raja harus tahu kalau Clara nggak lumpuh.
Untuk kedua mempelai wanita.
Dipersilahkan untuk masuk ke tempat acara.

Salah nih kalau aku milih kamu jadi pendamping aku untuk selamanya.
Mana mungkin aku melepaskan perempuan sebaik.

Kesempatan gak akan datang dua kali.
Dan kalau sampai Diego jadi menikahi kamu, maka hancur masa depan aku.
Aku jadi ingat pernikahan aku sama Putri.
Walaupun dandanan mereka berbeda, tapi wajah mereka begitu mirip.
Sampai aku nggak bisa membedakan antara Mona dan Putri.
Tapi nggak tahu kenapa, hati aku mengatakan Mona dan Putri itu bukan kembar.
Tapi mereka adalah satu orang yang sama.
Ijab kabul kedua mempelai akan segera dilaksanakan.
aduh macet lagi
Nikahkan dan kawinkan Raja bin Irsyad dengan Clara Larasati binti Roy Darmawan
Dengan mas kawin.
35.

Clara Larasati binti Rai Darmawan.
Dengan mas kawin sebuah.
Saya terima nikah dan kawinnya.
Clara Larasati binti Roy Darmawan.
Papa lihat sendiri kan, Pak?
Aku tuh yakin Pak Raja ini sebenarnya nggak mau nikah sama aku.
Sampai-sampai ijab kabulnya aja dari tadi.
udah sabar pak

mungkin dia groping
itu udah biasa
Apa
Aduh, gimana gue sampai ke sana?
Saya terima nikahnya.

Kata Mas Diego itu benar.
Lebih baik Mas tenangin diri dulu, nanti baru Mas ijab kabul ya.